Karena apa yang terjadi pada saat Cipularang dan pada saat H-3 di Merak menjadi kaca kita semua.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
Dan itu bahaya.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
Baik, saya langsung ke Pak Menhub.
Pak Budi, benarkah pemerintah terlalu fokus pada jalur yang di tolnya, Pak?
Karena memang masifnya pembangunan dan juga sudah ada fasilitas yang cukup banyak.
Sehingga agak mengenyampingkan jalur jalur arteri yang sebetulnya bisa dimanfaatkan.
Sehingga bisa mengurai kepadatan.
Tanggapan Bapak seperti apa?
Ya, sebenarnya sisi positifnya adalah.
Pariwisata berkembang dengan baik ya, dengan adanya tol itu sendiri.
Dan sebenarnya jalur-jalur konvensional juga dikembangkan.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
Tetapi juga karena memang.
Ada faktor-faktor yang mendukung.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
Sebenarnya sekarang ini menjadi nikmat apabila.
Para pemudik itu menikmati atau menggunakan.
Kota-kota di utara Jawa.
Pantura seperti Cirebon, Brebes, Pekalongan, dan sebagainya.

Area.
Jadi mereka itu rileks sekali ya rest areanya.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
Bisa rest yang panjang.
Tetapi kota juga tumbuh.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
Jadi salah satu anjuran kita adalah kuliner.
Dan belanja di pantai utara Jawa.
Itu menjadi suatu kunci baik.
Pak Budi, jadi ini kan kabarnya pemudik tahun ini.
Di jalur darat yang lewat tol juga sempat pecah rekor ya Pak.
Apakah itu juga terjadi di jalur yang lain?
Jalur laut dan juga jalur udara, Pak.
Memang sebegitu besarnya.
Euforia arus mudik beberapa hari yang lalu?
Jadi ada tiga rekor yang saya catat ya.
Satu, orang yang keluar Jawa.
Sampai hari raya itu 1,5.
Itu yang keluar Jawa.
Yang kedua, penyeberangan 1,6 juta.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
Di udara, walaupun sarananya lebih sedikit daripada 2019.
Pada H-2 itu tercatat rekor jumlah yang jauh melampaui.
Dari jumlah penumpangnya melebihi dari jumlah pada.
Jadi memang animo masyarakat untuk bepergian itu tinggi sekali.
Dan khususnya untuk udara ini adalah bayangkan jumlah pesawatnya.
Berkurang dari 550 menjadi
Tetapi penumpang yang bergerak dari Jakarta itu melampaui 2.500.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
Jadi kalau udara itu sebenarnya kalau ceilingnya akan bertambah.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
Karena dari Jakarta ada yang sampai Cirebon.
Cirebon orang lain, sampai Semarang atau sampai Surabaya.
Jadi jumlah penumpangnya melebihi jumlah yang disediakan sarananya.
Jadi memang tahun ini jumlahnya itu di semua sektor itu meningkat ya.
Laut juga demikian.
Beberapa tempat secara tradisional di Madura, di Sulawesi Selatan.
Di Kaltim, di Kalsel, di Kalimantan Tengah.
Atau dari Jawa nanti yang pulang ke Kalimantan itu menurut prediksi.
Jumlahnya akan banyak itu.
Bisa dibayangkan ya, mereka yang kerja di Kalimantan.
Bekerja di kebun, bekerja di tambang, dan sebagainya. 2 tahun nggak pulang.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
Sekarang waktunya mereka libur, mereka pulang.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
Jadi memang rekor itu terjadi di semua sektor.
Oke.
Insya Allah kita bisa menghadapi dan.
Ini akan berhasil dengan apa? Media yang selalu mendukung.
Dan masyarakat mempelajari berstrategi bagaimana mengikuti anjuran pemerintah.
Supaya tidak masuk dalam masa peak 6 sampai 8. Oke.
Dan di arus balik ini juga jumlahnya tentu sama atau mungkin bisa lebih banyak, Pak Menhub.
Dari arus mudik kemarin.
Bagaimana proyeksi dari Kementerian Perhubungan pada arus balik, jumlahnya akan seperti apa?
Saya ingat beberapa angka ya.
Terutama angka yang kita proyeksikan yang akan balik pada hari Minggu di angkutan penyeberangan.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
Oleh karena ini selain kita sediakan dermaga tambahan,
Kita siapin sarana tambahan, kita anjurkan juga jangan melakukan perjalanan tanggal itu.
Juga di tanggal 6 sampai 8 dalam perhitungan kita.
Rasio volume dan kapasitas itu melebihi 1.
Jadi memang potensi itu macet ya.
Oleh karenanya kita butuh komunikasi pada masyarakat.
Dan masyarakat mengikuti anjuran pemerintah untuk awal atau.
Pak, terakhir sekali lagi bagi masyarakat yang akan melakukan arus balik.
Apa imbauan Bapak sebagai Menteri Perhubungan bagi masyarakat yang sudah selesai dengan keluarga?
Dan mungkin sedang mempersiapkan arus balik selain kemudian berangkat lebih awal.
Jangan juga semua menumpuk di tanggal 6 sampai dengan tanggal 8 Mei nanti akhir pekan, Pak.
Ya, tentu sekali lagi saya mengharapkan besok mudik lah, baliklah ya.
Itu nomor satu.
Karena itu nomor satu, nomor satu, dan nomor satu ya.
Yang nomor 4 itu adalah mempersiapkan diri, ya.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
Nah, nomor empatnya baru mempersiapkan diri dengan baik, baik dirinya sendiri.
Sehat, segar, tidak ngantuk, dan mobilnya juga sehat.
Lalu mengenali hal-hal yang menjadi suatu hambatan.
Ya, hambatan ini itu di antaranya waktu.
Yang kedua, mungkin ada hambatan.
Sumbatan dengan karena di rest area ya.
Hindari rest area, pindahlah ke kota-kota yang ada di pantai utara.
Sedangkan bagi mereka yang menggunakan mobil dari Lampung bisa mendapatkan alternatif melalui Panjang. Ya.
Tidak harus ke Bakauheni.
Jadi memang pemerintah sudah melihat secara cermat tentang potensi.
Potensinya begitu tinggi.
Oleh karenanya kita anjurkan itu sekali lagi.
Saya sampaikan untuk lebih awal, masih ada besok ya.
Atau tanggal 9 pulangnya.
Itu menjadi krusial sekali apabila tidak dilakukan oleh masyarakat secara masif.
Pak Menhub, harapan kita bersama harus balik bisa lancar juga.
Dan juga masyarakat sampai di rumah dengan selamat.
Dan yang nomor 1, 2, 3-nya ya Pak, mudik lebih awal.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
Jangan menumpuk di tanggal 6 sampai dengan tanggal 8 Mei.
Mudah-mudahan masyarakat juga terinformasi dengan jelas.
Dan mengikuti anjuran pemerintah yang tadi juga disampaikan oleh Pak Menhub.
Terima kasih banyak Pak Budi Karya Sumadi, Pak Menteri Perhubungan.
Sudah bergabung bersama dengan kami.
Selamat malam, sehat selalu Pak.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Newscast.